Kirain beneran dikirim undangan, taunya link penipuan.
Dikasih link palsu, katanya ngebobol rekening.
Lah kan rekening gue gak ada isinya.
Bye-bye yang ketipu bapak mak sendiri.
Hade, ngeri ya.
Belakangan marak penipuan bermodus link phishing.
Lewat aplikasi percakapan yang sasarannya untuk mencuri data pribadi.
Hingga menguras isi rekening.
Lewat link yang dibagikan via aplikasi percakapan tersebut,
Biasanya target akan diarahkan untuk menginstal aplikasi.
Dengan format APK atau format aplikasi untuk perangkat Android.
Ada juga link dengan format Bitly yang bisa diakses perangkat apa pun.
Jika sudah terpasang di ponsel korban,
Para penipu dapat mencuri data kredensial termasuk menguras uang yang berada di rekening bank.
Terdapat beragam modus yang belakangan digunakan oleh penipu.
Dan dapat kita waspadai.
Ada modus link undangan pernikahan palsu.
Ada modus link salah kirim paket.
Hingga modus link tagihan pembayaran BPJS.
Ingat ya, untuk nggak sembarangan isi formulir berisi data diri, apalagi nomor rekening.
Cek dan recheck.
Dahulu nomor pengirim pesan.
Ada beberapa langkah yang bisa kita lakukan jika menemukan indikasi penipuan lewat link tersebut.
Pertama, blokir nomor penipu.
Kedua, laporkan nomor penipu ke Kominfo agar nomor tersebut dapat dinonaktifkan secara permanen.
Caranya, buka laman ini dan pilih aduan konten.
Lalu ikuti instruksi yang diberikan.
Jika terlanjur tertipu,
Untuk segera hubungi call center bank terkait untuk ditindaklanjuti.
Atau segera laporkan ke pihak yang berwenang.
Dalam hal ini, upaya preventif jadi yang utama.